Namanya Mario Satya Wirawan, dan ia akan menjalani salah satu pertarungan terbesar dalam hidupnya.
Selama ini saya menganggap ya saya ini talent yang belum banyak terekspos gitu. Jadi
Ya, jadi ini kesempatan saya untuk menunjukkan pada dunia atau pada Indonesia bahwa saya ini ya adalah talent yang akan diekspos sekarang.
Pada 27 September 2015, Mario akan menghadapi pertarungan profesional seni bela diri campurannya yang pertama di tingkat Asia dalam ajang One Championship di Istora Senayan.
Petarung asal Surabaya akan menjadi lawan satu-satunya dalam ajang multi event tersebut.
Tak sedikit pengorbanan yang dilakukan Mario untuk sampai ke titik itu.
Segala persiapan ia lakukan untuk mendukung performa yang terbaik.
Ya paling kayak setengah jam, 5 kilo gitu.
Habis itu baru mulai masuk latihannya apa gitu.
Latihan dibagi.
Kisah perjalanan karir petarung seni bela diri campuran berusia 30 tahun itu tidak dimulai di Indonesia.
Sebenarnya pada awalnya saya belajar Muay Thai.
Nah, terus setelah saya belajar Muay Thai, gym Muay Thai saya tutup.
Nah, jadi setelah itu saya cari gym yang deket-deket aja.
Kan waktu itu di Malaysia tuh.
Nah, abis itu saya liburan sekitar kayak 3
Saya kayak kurang puas dengan cara latihannya yang di gym yang saya datengin, gym Muay Thai yang saya datengin sebelumnya.
Nah, setelah itu ya udah, gimana kalau saya coba jiu-jitsu?
Nah, terus suatu ketika saya ke Thailand waktu itu.
Nah, di situ mereka mengajarkan jiu-jitsu.
Tapi pendekatannya tuh lebih secara gulat.
Nah, dari situ saya baru belajar gulatnya.
Awalnya, pilihan hidup Mario untuk menjadi seorang petarung tidak langsung direstui oleh orang-orang terdekatnya.
Namun melihat keseriusan Mario pada olahraga kontak fisik tersebut, membuat keluarganya akhirnya teryakinkan juga.
Awal-awalnya sih mereka takut ya.
Karena kan ini kan.
Kelihatannya keras, tapi keras dan apa ya, sadis gitu ya.
Cuma akhirnya ke sini sini dia semakin mendukung.
Karena ya sudah terlanjur mungkin atau gimana.
Meski begitu, Mario mengakui bahwa hidup di dunia seni bela diri campuran tidak mudah di Indonesia.
Selain kekuatan fisik, para petarung juga harus memikirkan kekuatan finansial yang mendukung mereka agar tetap eksis.
Kalau kayak saya ada gym ini.
Jadi kalau misalkan saya nggak ada pertandingan, saya latihan latihan di sini.
Terus apa namanya, ada pemasukan juga dari ngajar-ngajar, buka kelas gitu-gitu.
Mario juga mendapat pemasukan dari setiap pertarungan yang ia jalani.
Dan One Championship adalah target selanjutnya.
Kalau misalkan untuk organisasi-organisasi lain mungkin ya kalau nggak salah.
Organisasi lokal ya, yang lokal tuh kayak 2 jutaan untuk tanding.
Kalau menang dua kalinya biasanya.
Tiga setengah sampai 5 juta lah gitu.
Terus kalau misalkan untuk yang ini.
Kalau nggak salah 1.000, kalau baru mulai itu 1.000.
Dan kalau menang dua kalinya.
Dan nanti biasanya sih ada sponsor-sponsor lain gitu kalau mau.